Pos polisi lalu lintas yang berada di kawasan Tugu Tani, Menteng, Jakarta Pusat dirusak oleh orang tak dikenal pada Rabu pagi.
Hingga kini belum diketahui pasti siapa pelaku perusakan.
Kaca bagian depan pos Polantas yang berada di perempatan Bundaran Tukutani, Menteng, Jakarta Pusat ini
Sudah dalam kondisi pecah berantakan setelah dirusak oleh orang tak dikenal pagi tadi.
Polisi menduga perusakan dilakukan pelaku pada Rabu dini hari dengan melempar batu konblok.
Kondisi pos yang rusak baru diketahui polisi saat akan berjaga di pos usai melaksanakan apel pagi.
Guna kepentingan penyelidikan, potongan batu konblok diamankan petugas Satreskrim Polda Metro Jakarta Pusat.
Polisi hingga kini masih mencari bukti rekaman CCTV jalan guna mengidentifikasi pelaku.
Bisa banyak faktor, bisa jadi faktor yang dari orang yang suka atau tidak suka.
Ataupun memang ada orang iseng, itu yang sekarang sedang kita telusuri.